Pemirsa, Polres Jakarta Timur telah memeriksa 6 orang saksi terkait kecelakaan kerja proyek pembangunan tol Becakayu.
Dua di antaranya adalah manajer dan pengawas proyek.
Sedangkan olah TKP masih terus dilakukan oleh tim Inafis Polres Jakarta Timur bersama Puslabfor Bareskrim Mabes Polri.
Untuk mencari tahu penyebab kejadian ini.
Akibat kejadian ini, 7 orang menjadi korban.
Satu di antaranya bahkan mengalami luka berat di bagian kepala.
Korban terkena serpihan cor yang ambruk, sedangkan 6 korban lainnya mengalami trauma.
Hingga pagi ini belum ada satupun pihak pemilik proyek yang datang memantau lokasi kejadian.
Pihak PT Kresna Kusuma Diandra Marga yang dihubungi pihak CNN Indonesia juga belum mau memberikan komentar.
Dalam pengerjaan pengecoran tiang pancang ini, itu ada briket timbar.
Briket timber itu adalah besi penyangga cor.
Seperti yang ada di bawah itu.
Namun ketika material cor dimasukkan ke dalam tiang pancang,
Berikut tembar yang harusnya dia menyangga material cor itu ambrol ke bawah.
Faktanya memang ambrol.